Saat ini Komisi Pemilihan Umum KPU tengah membuka tahapan pendaftaran calon anggota legislatif hingga Minggu 14 Mei.
Namun sejak 3 hari lalu pendaftaran Baleg ini masih sepi peminat.
Ya, dan untuk mengetahui kabar terbaru sudah ada koresponden CNN Indonesia,
Teddy Zuhari di gedung KPU Jakarta.
Selamat pagi, Teddy.
Bagaimana kemudian terkait pendaftaran anggota Baleg ini di KPU.
Apakah sampai saat ini juga masih sepi tadi atau bagaimana?
Update dari sana.
Selamat pagi menjelang siang.
Ferdi dan Sarah, ini suasananya tidak jauh berbeda dengan 3 hari sebelumnya.
Mulai tanggal 1, 2, 3 dan hari ini tanggal
Dan 4 hari yang sudah dibuka ini, suasana pendaftaran di gedung KPU khususnya di lantai 2.
Ini masih seperti hari sebelumnya, belum ada partai yang mendaftarkan bakal calon legislatifnya.
Untuk mengisi kursi.
Anggota DPR RI di tingkat pusat.
Dan memang ada informasi dari pihak Komisi Pemilihan Umum RI Pusat yang menyebutkan bahwa
Kemungkinan besar para partai politik ini masih menyiapkan berupaya untuk melengkapi persyaratan.
Pendaftaran bakal caleg yang akan diusung.
Karena sesuai jadwal yang dibuka dari tahapan pendaftaran ini tanggal 1 hingga 14 Mei 2000.
Untuk tanggal
Sampai tanggal 13 ini dibuka sejak jam 8 pagi hingga jam 4 sore maksud saya.
Kemudian khusus di tanggal 14 atau di hari terakhir ini dibuka dari jam 8 pagi hingga pukul 23 lebih 59 menit.
Waktu Indonesia Barat.
Dan pihak KPU juga mengingatkan agar bagi para parpol yang akan datang menyerahkan formulir ke pihak verifikator.
Di gedung KPU ini agar satu hari sebelumnya.
Ini melakukan konfirmasi dengan mengirim surat bahwa akan hadir sesuai dengan tanggal yang dimaksudkan.
Ini agar pihak KPU bisa memberikan pelayanan terbaik ketika masing-masing parpol datang untuk menyampaikan surat formulirnya.
Memang kami mendapatkan informasi juga dari pihak KPU bahwa sejauh ini ada informasi bahwa tanggal 5 besok dan tanggal 8 ada yang terkonfirmasi.
Dua partai.
Yang menjadwalkan diri untuk datang menyerahkan formulirnya.
Masing-masing pada besok ini tanggal 5 dijadwalkan Partai Nasional Demokrat atau Nasdem akan datang.
Tapi tidak ada informasi detail jam berapa akan datang ke gedung KPU.
Sementara pada Senin pekan depan tanggal 8 Mei, giliran Partai Persatuan Pembangunan P3 yang akan menyerahkan formulir bakal calon legislatif yang diusung.
Dan saya akan memperlihatkan kepada Anda, Ferdi dan juga.
Sarah, bagaimana suasana di gedung KPU tepatnya di lantai 2?
Ini petugas keamanan walaupun belum ada partai yang datang menyerahkan formulirnya.
Tapi petugas keamanan tetap bersiap melakukan penjagaan.
Selamat pagi Mbak Mbak, selamat tetap bertugas ya.
Walaupun belum ada yang datang mendaftar ya.
Baik, selamat melanjutkan tugasnya dan saya akan melihatkan juga ruangan di dalam verifikator ini.
Ferdi dan Sarah, tim verifikator juga tetap berada di meja masing-masing untuk
Menunggu kedatangan dari tim liaison officer LO dari masing-masing partai.
Kalau saya melihat posisi meja dari ruang di dalam ruang sidang utama yang dijadikan tempat untuk verifikator persyaratan dari pendaftaran bakal caleg ini.
Selain seluruh dari pejabat KPU, baik sekjen, kemudian anggota dan ketua dari KPU.
Ini nanti akan disambut partai, anggota partai yang datang mendaftar akan disambut oleh pejabat KPU.
Kemudian juga ternyata nanti akan disaksikan oleh pihak Bawaslu dan juga DKPP.
Kemudian ada tim pemantau yang juga akan memantau jalannya proses pendaftaran.
Dan sejauh ini Ferdi dan Sarah, dari informasi yang disampaikan pihak KPU sampai dengan tanggal 2 Mei 2023.
Lalu ini yang mendaftar ternyata banyak di DPD daerah.
Ada 24 bakal calon yang sudah mendaftar dengan rincian dari data yang kami dapatkan.
Provinsi sudah ada caleg DPD yang mendaftar yang terbanyak.
Saya mendapatkan datanya di Sumatera Utara, misalnya sudah ada 3 bakal calon.
Kemudian di Bengkulu juga ada 3 bakal calon.
Kemudian di Kepulauan Riau.
Ada dua calon, dan sementara untuk DKI Jakarta baru ada satu bakal calon.
Dan beberapa provinsi yang lainnya juga antara 1 dan 2 bakal calon.
Ini mungkin juga karena memang masih panjangnya tenggat waktu proses pendaftaran.
Seperti yang kita tahu, Ferdi dan Sarah, dari tanggal 1 hingga tanggal 14 Mei 2023 mendatang.
Yang menarik tentunya kita melihat nanti siapakah nama-nama yang akan diusung oleh masing-masing parpol.
Didaftarkan sebagai bakal calon anggota legislatif baik di pusat dan di daerah.
Apakah di antara nama-nama tersebut ada yang namanya misalnya dari kalangan profesi public figure.
Kemudian tokoh-tokoh masyarakat, atau juga mereka nama-nama yang pernah menjadi narapidana korupsi.
Seperti di pemilu 2019 lalu beberapa nama terindikasi pernah berstatus sebagai narapidana.
Tindak pidana korupsi. Ferdi dan Sarah. Nah, itu yang membuat publik sangat tertarik ya untuk mengetahui siapa-siapa saja yang nantinya akan mendaftar. Terima kasih atas informasinya, korespondensi.
Indonesia Teddy Zuhari yang melaporkan langsung dari gedung KPU.